Emang Pakde mau dagang apaan? Ya, makanan kekinian, es kepal hijau. Oh.
Pade, Pade lagi bikin apaan sih, Pade? Jangan dipegang, Siti, basah. Ini Pade.
Sebelah sini nih belum nih tuh tuh.
Pendekorasian ruangan itu akan ada sesi pengecetan ya, supaya warnanya itu bervariasi.
Kan bosen kalau ini aja. Nanti akan dibimbing langsung oleh Pak Srikiti ya dan juga Pak De.
Jadi ini pasti nih, pasti kalian penasaran ya. Setelah pendekorasian ruangan itu akan ada kejutan.
Akan ada kejutan, akan ada ngabuburit seru.
Mau tahu kejutannya apa? Mau tahu? Mau, mau? Maunya. Kalau dikasih tahu bukan kejutan dong.
Nanti pokoknya akan ada kejutan untuk kalian. Intinya jangan lupa untuk mendekorasi ruangan.
Sekreatif mungkin dan sebagus mungkin. Iya, Pak Ustadz. Ya, Ustadz.
Ngapa sih, Pak De? Aduh, Sri.

ini bagaimana yang mana pak yang mana yang
Tanya Pak De.
Tarik hitungan sampai tiga ya.
Ini saya dia ketemu pancet begini.
Panjang aja urusan.
Duh, mau pulang tapi takut dimarahin bapak.
Kalau nggak mau pulang juga bingung mau ke mana.
Bantu Bapak jualan.
Umar nggak mau jualan.
Malah lari tuh anak.
Tungguin Bapak Umar.
Mana dia ya?
Tungguin Bapak Umar.
tungguin bapak umar
Pak. Maaf ya, Pak.
Pak, lihat lihat dong, Pak.
Udah tua masih lari.
Umar.
Tungguin, Bang Omar.
Maaf, Pak.
Itu siapa? Kok mukanya
Ketakutan gitu. Udah antrian.
Lagi aku.
Berantem. Waduh, wah, nggak ngajak-ngajak.
Di sekitar sini aku.
Coba kamu cari.
Lumayan tuh. Mana ya? Indra, ah.
Ngomong penting sama kamu. Ngomong apa?
Baru kerjanya cepat.
Pakai roll rambut.
Tahun baru kelar.
Di kapan katanya mau mulai jualan?
Pas barengan sama pesantren kilat.
Lah emang Pakde mau dagang apaan?
Nggak tahu-taunya tebulang. Aduh, ya Allah, Pakde. Lagian bagaimana bisa jatuh sih? Orang cuma dipegang doang.
Kagak diapa-apain, nggak taunya itunya jatuh terbulat. Emang kebangetan iseng tangan.
Srikiti! Saya. Positif.
Alamak, sungguh mengagetkan.
Kalian tuh yang gitin.
Gimana kalau kita bikin koran timbul aja, tapi dari kertas?
Kertas apalah itu buat dasar petanya.
Terus kalau aku tinggal minta sama Pak De catnya.
Dan kalau Lukman, kamu tugasnya cari koran bekas.
Jangan sampai lupa.
Biasanya Lukman lupa. Enggak.
Tapi tutup pintu.
Aduh, aduh.
Kayak Lukman lupa nih.
Lukman harus beli apa?
Nah, harus beli bubur pedas.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Bubur pedas kan nggak ada.
Mana ada yang jual.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mending Lukman beli aja.
Daripada Lukman dibilang.
Yang rata, Pak De.
Lagi diratain.
Pak Satam, ya Allah.
Jangan mentang-mentang lagi puasa apa?
Tenang aja, Mpok Siti.
Ngomel mulu kayak tasan ceplik.
Nanti juga kelar.
Mendingan ngolah aja yang sedap.
Ngoleng sedap.
Pade, Pade.
Ini tangan saya ini.
Bersihin. Iya, aduh. Masih.
Lagi bersihin ini. Ini.
Positif. Iya, takut takut ya, Bah. Itu udah ada.

Bersih. Iya. Kan. Iya. Sini aja lama banget sih. Iya. Udah, bersih kan? Srikiti! Srikiti! Siapa ya? Pak, Pak, Pak. Waduh, waduh, waduh. Bapak bagaimana ceritanya bisa masuk sini? Gerbangnya itu nggak kekunci, ya pasti gue bisa masuk.
Gembok, gua nggak bakal bisa masuk. Iya ya, emang saya lupa gembok pagar tadi. Udah deh gini deh. Gua mau nanya.
Pada ngeliat anak gua nggak? Tingginya segini nih, pakai baju ungu. Namanya Umar.
Bukan. Anak saya segede gini nih. Emang anak bapak kabur ke mana? Soalnya di sini banyak yang kabur.
Larinya ke sini? Anak saya.
Itu sekarang udah nggak mau nurutin saya lagi. Pokoknya nanti kalau ketemu nih, saya marahin. Saya
Kurung di gudang. Astagfirullahaladzim. Eh, Pak, emang anak Bapak karung mau ditaruh di gudang? Masa Allah, Pak. Bapak.
Puasa. Jangan ramah-ramah, Pak, kagak boleh. Marah-marah, marah-marah. Iya, maksudnya ke situ. Saya kan nggak.
Puasa. Berarti nggak perlu sabar dong. Ih, boleh jadi. Wah. Pakde. Begini, begini, begini, begini. Pokoknya.
Kalau di antara kalian ada yang ngumpetin anak saya nih.

Nih kayunya nih, Pak De. Nih, nih, lihat nih, liatin. Ah. Mana nih, nih, nih, getok.
Memet.
Ada kodok. Iya.
Maksud gue juga tadi kayak gitu tuh.